Tangis haru mewarnai pertemuan orang tua dan anak korban penculikan di Tasikmalaya, Jawa Barat.
Sementara itu pelaku yang tertangkap nyaris dihakimi warga.
Drama penculikan seorang anak di Tasikmalaya yang terjadi Selasa pagi berakhir dengan tertangkapnya pelaku.
Warga yang mengenali ciri-ciri korban dari media sosial langsung mengejar pelaku saat sedang berjalan membawa korban di Jalan Panglayungan, Tasikmalaya.
Pelaku AI yang sempat kabur dikejar oleh warga dan akhirnya dapat ditangkap.
Pelaku nyaris menjadi bulan-bulanan masa.
Setelah berhasil diselamatkan, bocah korban penculikan dipertemukan dengan ibunya di Mako Polres Tasikmalaya Kota.
Tangis haru mewarnai pertemuan korban penculikan dengan ibunya.
Kondisi korban sehat dan stabil.
Serta sejauh ini tidak ditemukan adanya tanda-tanda kekerasan.
Sementara itu, motif penculikan masih didalami polisi.
Apakah pelaku beraksi sendiri atau terkait dengan sindikat penculikan anak.
Untuk motif masih kita dalami karena ini baru saja tertangkap, alhamdulillah belum 1 kali 24.
24 jam pelakunya sudah kita amankan beserta korban ya.
Sebelumnya, warga Tasikmalaya digegerkan oleh penculikan seorang bocah saat akan berangkat ke sekolah taman kanak-kanak.
Ketika korban akan diantar ibunya, ia pamit untuk jajan tetapi tak kunjung kembali.
Seorang saksi sempat melihat korban dibawa oleh seorang laki-laki.
Hal ini diperkuat oleh rekaman kamera pengawas di sebuah minimarket.
Karena upaya pencarian tidak membuahkan hasil.
Orang tua korban melapor kepada polisi.
Jajaran Reskrim Polres Tasikmalaya Kota langsung melakukan penyelidikan dan pengejaran.
Polisi dibantu warga akhirnya berhasil menangkap pelaku pada Selasa sore.